Lu kok dari tadi tuh kagak makan-makan? Lagi sakit gigi lo, lu berdua. Nggak sakit gigi, cuman.
Kurang nafsunya. Belagu amat lu, nggak selera makanan dari gue. Ini tahu nggak makanan ini.
Emang sengaja gua masakin dengan susah payah buat oleh-oleh elu yang lagi sakit, Mun. Ya emang ayah.
Kagak demen lagi, nggak doyan lagi ame gabus pucungnya. Itu kan makanan kesukaan lu waktu.
Kecil, Mun. Dulu emang demen waktu masih kecil. Sekarang kan udah tuir. Nah, terus senangnya makanan.
Yang bersih bersih, putih putih kayak keju gitu. Nah, kalau yang kayak.
Ini coba aja lihat, warnanya butek, wah coklat udah. RB zaman sekarang mah kagak penting.
Presiden, yang penting cinta. Ya enggak, Be? Kalau cinta udah nempel tuh, Be, air sumur berasa anggur merah.
Diam lo, Mut. Lo tuh anggur merah yang bikin mabok tuh kayak orang gila begitu tuh, kayak preman di
Nggak ada otaknya, tau nggak? Tahu tuh, gua haramin tuh anggur merah ke rumah gua. Yang penting anggota DPR.
Tenang, Rom. Selama gue masih di sini, ya, tuh anggota DPRD nggak bakalan bisa deketin lo, apalagi nyolek.
Lo, gua haramin.
Mulu yang ada di otak lo.
Lu ngapain lu ngungkit-ngungkit masalah yang udah kelar?
Kagak gue kontrakin ah deket kandang kambing ah yang sebulannya 150 ribu.
Kalau kagak, lu bisa bengek seumur hidup kalau tinggal di sini.
Babe, Atika cantik kayak gini masa disamain sama ternak?
Udah deh, diem deh.
Lu kagak usah menghayal dapetin si Robi sama Haji Sulam.
Urusannya nanti bisa berakhir.
Bukan cari solusi. Eh.
Kayak sumbu kena minyak, main nyamber aja.
Udah dulu jangan macem macem lagi deh.
Nyari penyakit aja lo ah.
Udah deh, cepetan nih lu kawinin anak lo sama si Mahmud.
Terus Bari bisa sawan nih.
Udah kawinin sama si Mahmud.
Bener gue juga ogah be.
Udah tua, pikun lagi. Eh, emang.
Kalau itu si Mahmud isinya ya dari ujung kaki sampai ujung kepala.
Cuman masalah doang. Oh.
Kalau emang dia tuh.
Katanya warisannya udah turun.
Jadi gatal pale gua kalau begini urusannya nih.
Mana aja lo etika.
Bandi itu kagak kebawa mati.
Kalau di dalam bulan puasa ini yang dibawa tuh cuma amal.
Amal kebajikan kita lo tahu.
Tanya di si Jemi.
Gak percaya.
Habis pikir gua nih sama satu keluarga nih.
Anaknya ngeyel, bapaknya apalagi.
Kalau bukan temen sama incernya temen.
Bikin gua batal puasa aja bawaannya.
Bahasa Inggris lu cuma dapat garamnya doang, garam Inggris.
Tapi empat mata.

Biar kagak ada orang denger.
Udah, di sini aja biar kagak ada orang yang dengar.
Nih, lu punya obat herbal nggak?
Buat bayi dalam kandungan begitu lahir jadi laki-laki.
Mpok ada-ada aja permintaannya.
Nih, gue bukan ngelawak nih, gue serius nih.
Ya habis saya geli dengerin permintaan Mpok.
Pokoknya ada enggak?
Jamu yang gue maksud.
Ini rahasia antara kita berdua nih ya.
Bukan, gue udah bilang sama dia.
Ada-ada aja, padahal kita ngomong biasa.
Dia minta dibeliin itu apa motor.
Be, itu gabus apa lele, Be?
Masa lo gak bisa bedain gabus sama ikan lele?
Kalau gabus nggak ada kumisnya ya.
Kalau lele ada kumisnya kayak babe.
Lo tuh mujair mundur.
Mujair mundur.
Yang ada juga undur-undur, Be.
Kurang ajar lo.
Mantu gue lo katanya nundur-nundur.
Dia tuh bukan undur-undur.
Apa dia?
Aduh Ki, Cing.
Udah deh, gak usah bercanda kalau lagi makan.
Lu kok dari tadi tuh kagak makan-makan?
Belagu amat lo.
Gak selera makanan dari gue.
Ini tau gak?
Makanan ini emang sengaja gua masakin.
Dengan susah payah.
Buat oleh-oleh elu yang lagi sakit, Mun.
Ya emang ayah ini kagak demen lagi.
Gak doyan lagi ame gabus pucungnya.
Itu kan makanan kesukaan lu waktu kecil, Mun.
Dulu emang demen waktu masih kecil.
Sekarang kan udah tuir.
Nah, terus senangnya makanan yang bersih bersih, putih putih.
Kayak keju gitu.
Nah kalau yang kayak begini coba aja lihat dulu.
Warnanya butek.
Ininya deh, maaf aja deh ah.
Umi nggak boleh ngehina makanan kayak gitu.
Rasulullah juga gak pernah ngehina makanan.
Rasulullah itu utusan Allah.
Nah kalau Umi cuman bininya pengurus masjid.
Ya tapi kan kita harus tetap niru Rasulullah, Umi.
Tuh, dengerin tuh.
Itu kotak obat tuh di kamar.
Udah waktunya minum obat nih Umi.
Untung bener.
Kagak sedikit-sedikitnya ngikutin kelakuan uminya sama abahnya tuh.
Syukur lagi, tampangnya kagak ngikutin.
Bisa hancur, be.
Diam lu, Mut.
Gua terus terang nih ya.
Gue suka sama gayanya si Mahmud.
Yang jujur dan ceplas-ceplos.
Sok nggak doyan ya.
Gabus pucung bikinan nyai sendiri.
Tahu nih anak nggak menghargai orang susah usaha orang tua.
Udah kalau nggak doyan, ayo embat lagi.
Daripada lo yang makan.
Mendingan gue kasih kucing.
Ntar kucingnya gue makan sekalian.
Doyan banget waktu di luar negeri Kaledonia. Kangen sama pucung gabus.
Ujung aja susah nyari di sono.
Iya, bukannya lu tuh kirim surat ke gue.
Kan bisa gua paketin ke sono.
Sini jadi bangke.
Bahaya tuh Mi.
Kalau Mahmud makin akrab sama babe sama nyak lu.
Babe sama nyak niatnya mau lebaran sini ya?
Kenapa emang? Nggak boleh.
Bukan begitu, Babe. Takutnya.
Takutnya gua kelamaan di sini. Iya.
Gue tuh bakalan lama tinggal di sini.
Sampai lo sembuh sakitnya.
Wah, berarti lama dong be.
Sakitnya Maimunah kan kanker.
Eh, mantu, lu nggak suka gua di sini, ha?
Enggak gitu, Be. Enggak.
Hanya ayah takut mbak be banyak urusan di rumah.
Memangnya nggak boleh orang tua itu nungguin anaknya yang lagi sakit?
Kalau sampai kenapa-napa si Mumun, gue libas tuh leher lo.
Kagak be, Nyak.
Biar abang mampok kagak repot adanya sama babe.
Alasan udah masa lalu itu, Bu.